Pegangan tangan satu dalam cita demi masa depan Indonesia Jaya.
Secuplik lirik lagu Indonesia Jaya ternyata bukan sebuah kata-kata.
Bagi sekelompok masyarakat yang melakukan gerakan tabung oksigen.
Dengan meminjamkannya secara gratis bagi yang membutuhkan.
Kasih, gotong royong, nasionalisme pun muncul dan tertular melalui gerakan ini.
Kirim pasien untuk Jelambar menolong sesama di malam ini.
Gerakan tabung oksigen kini mencuat di media sosial.
Di tengah harga jualnya yang kini melambung tinggi.
Menambah sesak masyarakat di tengah keadaan ekonomi kini.
Salah satu gerakan tabung oksigen, DRG Academy Care menjadi jawaban.
Bagi penderita COVID yang membutuhkan tabung oksigen tanpa harus membayar sepeser pun.
Mertua saya dua-duanya lagi pada sakit, sempat sesak di bawah 90, sekitar 85-an.
Terus terang kayak kemarin aja udah patah semangat, udah putus asa banget.
Karena cari rumah sakit penuh, cari oksigen mau beli kita nggak sanggup gitu.
Terus tiba-tiba ada ini, ya sangat terbantu sekali sih, kayak harapan baru lah gitu.
Tidak semudah itu kita membeli tabung oksigen.
Sementara kondisi suami saya sudah tidak, kayaknya sudah tidak sadar.
Karena saya goyang-goyangkan hanya begitu aja.
Jadi saya berpikir saya harus cari pinjaman tabung.
Akhirnya atas campur tangan Tuhan ya, saya ketemu dengan Pak Johan.
Gerakan tabung oksigen sangat-sangat membantu.
Koordinator Gerakan DRG Academy Care Dr. Juanli mengatakan,
Gerakan ini telah dimulai sejak Januari 2020.
Dari 9 tabung oksigen yang dimiliki, kini ada 500 lebih tabung terkumpul dari para relawan dan juga donatur.
Hingga kini, sudah ada lebih dari 1.350 orang yang sudah dipinjamkan tabung oksigen.
Tabung oksigen ini dipinjamkan untuk masyarakat yang benar-benar membutuhkan dengan saturasi oksigen di bawah 90.
Peminjaman dapat dilakukan melalui Linktree, setelah itu akan di-screening dan akan diarahkan ke tempat relawan terdekat.
Tabung akan dipinjamkan dalam waktu 5 hari dan dikembalikan dalam keadaan bersih, tidak rusak, dan terisi oksigen.
Setelah data masuk akan di screening oleh tim medis kami.
Secara medis kan kami juga menggunakan prinsip triase ya.
Di mana skala-skala prioritas pasien-pasien COVID dengan saturasi tertentu yang kami pinjamkan.
Di tim kami juga ada 30-40 dokter.
Kami dari berbagai agama, dari berbagai suku juga, berbagai etnis yang tergabung dalam relawan.
Dan kami bantu siapa.
Saja warga Indonesia yang masuk dalam Linktree yang membutuhkan oksigen untuk bisa kami bantu bersama.
Jadi semangat nasionalisme dari mungkin Bhinneka Tunggal Ika ya, dari gerakan ini kami juga rasakan.
Relawan-relawan yang tergabung dalam satu misi membantu sesama tersebar di beberapa titik.
Seperti di Jakarta Barat, Jakarta Utara, Jakarta Timur, Jakarta Selatan, Tangerang,
Wilayah Bandung, Surabaya, dan sedang dikembangkan untuk wilayah Solo dan Semarang.
Care membuka tangan untuk siapa pun yang ingin bergabung menjadi relawan, seperti Johan.
Kekhawatiran akan harus bertemu dengan para peminjam tabung di tengah angka COVID ini memang ada.
Namun hal tersebut tidak mengurangi dirinya untuk menolong sesama.
Kita bisa merasakan orang-orang yang membutuhkan.
Di mana saya juga dulu penyintas COVID yang di mana saya juga merasakan pada saat saya sesak seperti apa.
Dan saya berpikir, wah ini satu langkah yang luar biasa sekali.
Tentu kita sebagai manusia pasti ada rasa takut.
Ya, apalagi kita tahu musuh kita COVID ini kan nggak kelihatan ya.
Dan kita juga tahu bahwa kita berhubungan dengan yang positif COVID.
Makanya kita punya aturan bagi yang pengambil tabungnya itu tidak boleh yang serumah dengan pasien.
Atau kalaupun misalnya serumah, ya mau nggak mau ya kita jaga jarak.
Seperti itu kan.
Tapi kembali lagi ya, kita percaya kalau kita tujuan mulia.
Pasti Tuhan juga menjaga kita dan kita juga menjaga jarak.
Ini adalah satu dari sekian banyak gerakan kemanusiaan yang dilakukan di tengah pandemi.
Tanpa melihat latar belakang termasuk status sosial.
Mari melakukan tindakan nyata demokrasi, yakni dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat.
Dengan berpegang tangan melawan COVID bersama.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.